Saya emang bego ya, Non? Apa yang ditanya lagi? Dodol. Bukan kamu yang bego, Gustaf, tapi pertanyaan.
Kamu itu yang gak penting. Karena gak perlu lebih lama lagi di kampung itu. Aku udah jatuh cinta sama kamu, Gustaf. Nggak mau jawab? Pertanyaannya bego. Bego. Iya. Iya ya, saya emang bego ya, Non.
Bukan kamu yang bego, Gustaf.
Tapi pertanyaan kamu itu yang gak penting.
Karena nggak perlu lebih lama lagi di kampung itu.
Aku udah jatuh cinta sama kamu, Gustaf.
Kok malah bengong, Non?
Aku tuh gak punya sahabat, Gustaf.
Mau nggak kamu jadi sahabat aku?
Apa pun itu, Non.
Kayak lagu ya, Non.
Tapi beneran, Nan.
Pokoknya itulah.
Saya juga pasti senang.
Aku pergi dulu ya.
Loh, kok itu bawa makanan kamu buat siapa?
Buat teman-teman aku di penjara.
Teman-teman kamu di penjara.
Abis aku kasihan sama mereka.
Makanan di penjara itu nggak pernah enak.
Apalagi mereka tuh nggak pernah dijenguk sama saudaranya.
Terutama buat Ibu Wiwit.
Kasian Ibu Wiwit, Ndre.
Dia itu dijebak sama suaminya.
Dia dituduh udah bunuh orang.
Padahal dia nggak pernah bunuh.

Dia juga nggak pernah dijenguk sama suaminya.
Atau sama anak-anaknya.
Aku pengen nolong dia, Andre.
Oh, bentar lagi juga kamu ketemu, Ndre.
Ya Allah.
Kamu baru berapa hari keluar dari penjara.
Udah kinclong aja.
Aku kangen Louis sama kamu.
Iya, aku juga kangen, Mbak.
Dewi, ini siapa?
Saya suaminya. Ya.
Udah dulu ya, Wi.
Iya, Mbak. Yuk.
Dia teman aku.
Suami saya, Bu, Andre.
Ini suami kamu yang sering kamu ceritakan, Wi.
Maaf, tapi apakah Ibu sama Andre saling mengenal?
Kayak orang yang udah kenal gitu.
Udahlah, kamu nggak usah ngaco.
Aku cuma nebak aja karena semua ciri-cirinya itu sama seperti yang kamu bilang.
Dan ibu tadinya ibu pikir suami kamu ini seperti orang yang pernah ibu kenal.
Tapi ternyata ibu salah.
Dre, Bu Wiwit ini teman satu sel.
Sebenarnya ada apa dengan anak muda ini?
Kenapa setiap aku melihat wajahnya,
Rasanya hatiku meluap-luap.
Dan aku seperti ingin menangis.
Rasanya aku pernah kenal sama ibu ini.
Pernah kenal dekat.
Dan lama sekali.
Dan dekat sekali.
dan dekat sekali
Kamu bilang kamu mau buktiin kalau omongan aku itu nggak benar.
Omongan kamu yang kemarin, Mai.
Kalau kamu itu nggak pantas buat aku.
Lebih baik aku cari gadis lain yang lebih baik daripada kamu.
Ya, aku mau buktiin kalau itu semua nggak benar, Mai.
Kita berdua tuh sama.
Aku orang sederhana.
Dan aku juga lebih suka gadis yang sederhana seperti kamu.
Cinta itu bukan makanan, Za.
Cinta itu datang dari hati.
Bukan dari mata.
Bukan juga dari mulut.
Cinta cuma datang dari hati, Mai.
Yang ada di hati aku itu cuma kamu.
Kamu jangan pernah ngomongin.
Masalah pantas dan gak pantas.
Cuman kamu yang ada di hati aku sekarang.
Aku benar-benar cinta sama kamu.
aku jugaperfect

terima kasih banyak banyak
atau sebanyaknya yang ada di hatiku
Aku.
Waktu berkunjungnya sudah habis.
Bu, ini saya ada makanan.
Saya titip buat Bu Wiwit sama teman-teman yang lain.
Oh ya, nanti saya akan berikan.
Ibu pergi dulu ya, Wi.
Ketemu lagi ya, Bu.
Ketemu lagi ya, Bu.
Iya, terima kasih ya.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak